Dan setelah itu beliau akan ketemu Presiden di venue-nya opening ceremony.
Elon Musk nanti besok pagi jam 8 akan mendarat di Bali.
Dan sudah kita atur semua caranya.
Dan siangnya akan launch Starlink bersama-sama beberapa menteri kita.
Menteri Kesehatan, Menteri Kominfo, dan juga Menteri KKP.
Ini satu langkah bagus sehingga dengan demikian daerah-daerah terpencil kita.
Akan bisa di cover dengan internet yang bagus.
Dan ini akan bagus untuk kesehatan, masalah kesehatan, dan kedua pendidikan.
bagaimana juga kemungkinan ke depan akan ada investasi di ikn
Dan kita akan bicara besok.
Jadi saya akan juga bicara sama Elon besok setelah dia mendarat.
Dan juga ada beberapa hal yang kita akan bicara.
Elon nanti akan ada sesi pembukaan juga ya? Elon akan.
Dia akan bicara jadi public speaking juga.
Dan setelah itu beliau akan ketemu Presiden.

Ya udah. Udah tahu kan, udah tahu kok, udah ke situ aja.
Terima kasih. Saya Ihsan Sitorus.